Dari komentar-komentar yang saya baca.
Baik di lapangan maupun di kementerian.
Karena peristiwa di pajak dan bea cukai.
Saya tahu betul mengikuti kekecewaan masyarakat.
Terhadap aparat kita, aparat pemerintah.
Dan hati-hati, tidak hanya urusan pajak dan bea cukai.
Ada kepolisian dan juga aparat hukum lainnya.
Terhadap birokrasi yang lainnya.
Dan kalau seperti itu ya.
Kalau menurut saya pantas rakyat kecewa.
Karena pelayanannya dianggap tidak baik.
Perilakunya jumawa dan pamer kuasa.
Kemudian pamer kekayaan.
Oleh sebab itu saya minta kepada seluruh menteri dan kepala lembaga.
para di bawahnya
Para di bawahnya.
Memberitahu apa-apa yang
Tidak boleh dilakukan dan apa yang boleh dilakukan.
Kemudian di Polri maupun di Kejaksaan Agung.
Dan aparat hukum lainnya.
Benahi dulu di dalam.
Selesaikan dan bersihkan.
Kementerian atau lembaga lainnya.
Saya ingin tekankan.
Jangan supaya ditekankan kepada kita.
Kepada bawahan kita.
Jangan pamer kekuasaan.
Jangan pamer kekayaan.
Pagi sampai dipajang-pajang.
Di IG.
Di media sosial itu sebuah.
Kalau aparat birokrasi ya sangat.